Polda Jawa Barat menggelar hari ulang tahun Bhayangkara ke-72 di Grand Ballroom Sudirman, Bandung, Rabu siang.
Sementara di Purwakarta, tim gabungan dari polisi, POM, TNI, dan Dinas Perhubungan.
Menggelar razia kendaraan yang tidak dilengkapi surat-surat dan tidak membayar pajak kendaraan.
Berikut sejumlah peristiwa yang terjadi di Jawa Barat, kami rangkum dalam Jawa Barat 20.
24 jam. Polda Jawa Barat memperingati hari ulang tahun Bhayangkara ke-72 di Grand Ballroom Sudirman, Bandung, Rabu siang.
Selain dihadiri unsur Polri, turut hadir sejumlah pejabat TNI, Kejaksaan Tinggi, dan Pengadilan Tinggi Jawa Barat.
Dalam acara tersebut diwarnai pemotongan tumpeng dan pemberian tali asih kepada siswa berprestasi.
Dan pangkat luar biasa bagi anggota Polri yang berjasa mengharumkan nama Polri di masyarakat.
Selain menjadi momentum bagi Polda Jawa Barat untuk berkomitmen meraih kepercayaan masyarakat,
Dengan profesionalitas dan modernisasi Polri.
HUT Bhayangkara ke-72 ini juga digelar untuk menjaga soliditas dan sinergi antara TNI dan Polri dengan masyarakat.
Dalam mensukseskan pesta olahraga terbesar Asia yang di antaranya digelar di Jawa Barat.
Pesan yang saya sampaikan hanya satu, bahwa sinergitas yang sudah terbangun baik sampai dengan saat ini.
Tetap kita lanjutkan, kemudian ke depan Polri semakin profesional dan dicintai.
Selamat ulang tahun, hari ulang tahun Bhayangkara.
Tim gabungan dari polisi, POM TNI, dan Dinas Perhubungan Kabupaten Purwakarta.
Menggelar razia kendaraan yang tidak dilengkapi surat-surat dan tidak membayar pajak kendaraan pada Rabu siang.
Operasi terpadu yang digelar di perempatan Jalan Baru Purwakarta ini diwarnai dengan banyaknya pengendara roda 2.
Yang berputar arah dan kabur ke arah berlawanan serta bersembunyi masuk gang.
Sebagian pengendara kabur karena kendaraannya tidak dilengkapi surat-surat, tidak membayar pajak kendaraan,
Serta tidak memiliki surat izin mengemudi atau SIM.
Dalam razia ini juga terjaring kendaraan roda 2 dan 4 berplat merah karena telat membayar pajak kendaraan.
Selain itu, banyak juga kendaraan roda 4 bak terbuka yang menyalahi aturan.
Yang mana seharusnya digunakan untuk mengangkut barang, namun digunakan untuk mengangkut penumpang.
Operasi terpadu ini digelar selama satu bulan dan sudah merazia lebih dari 100 kendaraan yang tidak membayar pajak.
Kebakaran hebat melanda kawasan kaki Gunung Guntur Garut Rabu sore.
Lokasi kebakaran berada di Blok Cimalaka yang masuk wilayah Naringgul, Tarogong Kaler.
Kobaran api membakar pohon pinus serta ilalang kering yang mulai terdampak kemarau.
Hembusan angin kencang membuat api cepat merambat ke sejumlah titik.
Belum diketahui pasti luas lahan hutan Gunung Guntur yang terbakar.
Petugas pemadam saat ini berusaha melokalisir titik api.
Agar tidak mendekati pemukiman warga.
Namun api justru menjalar ke bagian atas gunung hingga sulit dilakukan pemadaman.
Selain keterbatasan personil, kendaraan pemadam juga tidak bisa menjangkau titik api karena medan yang sulit.
Meski belum dapat dipastikan di mana titik awal api.
Diduga api muncul dari salah satu spot yang biasa digunakan untuk swafoto warga.
Tim Liputan, Transmedia.